Gelora Bung Karno terus berbenah jelang pelaksanaan Asian Games 2018.
Tetap mempertahankan struktur bangunan lama, infrastruktur Stadion Utama GBK dipercantik dengan tata cahaya kelas dunia untuk keperluan pertandingan dan gelaran hiburan.

Menerangi stadion berkapasitas 80.000 penonton yang sudah disesuaikan dengan standar pencahayaan FIFA.
Bahkan, lampu ini juga bisa bergerak mengikuti alunan musik.
Tantangannya karena terkait struktur bangunan.
Jadi karena ini bangunan cagar budaya, kita tidak boleh melakukan istilahnya perubahan secara ekstrim.
Sampai saat ini untuk lighting kita terbaik, tertinggi luminasinya di dunia, yaitu sebesar 3.500.
Nah, nanti tahun 2020 baru di Olimpik Tokyo.
Itu baru.
Akan dipasang yang setara dengan kita.
Jadi memang lighting kita ini adalah lighting teknologi terbaru.
Tak hanya bagian dalam, bagian luar GBK juga dipercantik dengan warna-warni lampu rendah konsumsi listrik.
Yang membuat stadion yang dibangun pada tahun 60-an ini terlihat semakin megah.
Semua tata cahaya itu dioperasikan secara otomatis dengan software khusus yang bisa dikontrol dari mana saja.
Tidak harus dari control room.